Kembali lagi di Good Morning, Anda ingat dengan sosok Taat Pribadi? Saat ini ia sedang menjalani sidang, bahkan sudah ada yang divonis untuk dugaan pembunuhan dan juga dugaan penipuan.
Nah, penasehat hukum Dimas Kanjeng Taat Pribadi memperlihatkan sebuah video terbaru yang memperlihatkan bahwa Taat Pribadi mampu mengeluarkan uang dari belakang punggungnya.
Ya, namun kali ini tanpa mengenakan jubah dan peristiwa itu juga diambil di sela-sela sidang replik atau jawaban jaksa atas pembelaan terdakwa Taat Pribadi terhadap kasus pembunuhan salah satu mantan muridnya.
Dalam video durasi sekitar 5 menit itu, tampak Dimas Kanjeng Taat Pribadi yang mengenakan baju batik mengeluarkan uang dari belakang punggungnya.
Seluruh uang yang dikeluarkan ditampung oleh kuasa hukumnya, Muhammad Saleh.
Sebelum melakukan aksi tersebut,
Punggung dan baju batik juga telah diperiksa dan menurut Muhammad Saleh tidak ada rekayasa dalam pengambilan gambar aksi tersebut.
Tujuan kita supaya publik tahu bahwa memang Mas Kanjeng ini punya kemampuan.
Apakah namanya itu proses atau namanya pengadaan, tetapi faktanya dia tidak menipu.
Tetapi fakta di persidangan itu kan lain.
Di persidangan ditunjukkan uang-uang palsu segala macamnya.
Tetapi yang saya lihat ini tidak hanya uang rupiah.
Bahkan uang dolar 1.000 dolar Singapura.
Ada uang real.
Ada uang rupiah yang masih belum kepegang tangan.
Artinya masih lengket satu sama lain.
Ini menunjukkan, membantah, sekali lagi membantah bahwa Mas Kanjeng tidak pernah melakukan penipuan seperti yang dituduhkan selama ini.
Aksi mengeluarkan uang itu diambil di sela-sela sidang replik.
Yaitu pembacaan jawaban jaksa atas pembelaan terdakwa Taat Pribadi.
Dalam kasus pembunuhan mantan murid Padepokan.
Dimas Kanjeng Abdul Ghani di Pengadilan Negeri Keraksaan, Probolinggo.
Dalam kesempatan itu, jaksa penuntut umum menanggapi kesaksian mengenai kekerasan yang dialami terdakwa.
Pada saat penangkapan dan pemeriksaan di Polres Probolinggo dan Polda Jawa Timur.
Yang menurut JPU tidak ditemukan kebenarannya.
Sidang akan dilanjutkan minggu depan dengan agenda pembacaan vonis.